Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengucurkan biaya pemeliharaan Terminal Bus Terpadu Sentra Timur Pulo Gebang.
Yang baru saja diresmikan pada Rabu kemarin sebesar 20 miliar per tahun.
Biaya pemeliharaan terminal bus terpadu Pulo Gebang ini hanya dikeluarkan untuk tahun pertama beroperasi, yakni pada 2017.
Diperkirakan setiap bulannya biaya pemeliharaan terminal sekitar 2 miliar rupiah, namun bisa dihemat menjadi 20 miliar rupiah per tahun.
Untuk tahun kedua dan selanjutnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menargetkan pendapatan sebesar 25 miliar rupiah untuk biaya pemeliharaan.
Biaya ini diperoleh dari penyewaan 150 kios yang ada di terminal bus tersebut.
Pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono mengestimasikan butuh waktu 20 tahun untuk mengembalikan biaya pembangunan terminal bus terpadu Pulo Gebang.
Yang menelan biaya 450 miliar rupiah tersebut.